Mohon maaf, Ayahanda Prabu.
Tapi merekalah yang membuat keonaran di istana Pajajaran.
Janganlah kau membalik-membalik kenyataan.
Bukankah kau yang membuat kerusuhan?

Singgasana.
Di luar ada kekacauan.
Nimas Rara Santang sedang bertarung dengan Mahesa.
Menyerahlah kau, Rara Santang.
Kau sama sekali.
Menyentuhku saja kamu belum bisa.
Sudah menyuruhku untuk menyerah.
Jadi itu yang kau mau.
Itu mudah sekali buatku.
Kau tidak akan pernah bisa lagi.
kau akan menang
Aku
Aku
Kau
Aku
kau akan menang
kau akan menang
Kau
Enak teu dipukul ku Nyi Ajar Saketi. Tah lamun teu puas tah ditambahan ku centongnya Nyi Iroh.
Berhenti! Ayahanda.
Ayahanda Prabu. Kemari kalian!
Ayahanda, aku menghadap Ayahanda.
Kenapa kamu berani berbuat onar di istanaku?
Mohon maaf, Ayahanda Prabu.
Tapi merekalah yang membuat keonaran di istana Pajajaran.
Janganlah kau membalik-membalik kenyataan.
Bukankah kau yang membuat kerusuhan?
Dia yang membuat kerusuhan lebih dulu.
Bukan aku, Gusti Prabu.
Kenapa perusuh seperti mereka bisa masuk ke dalam istana Pajajaran?
Dan mereka berani-beraninya membentak pelayan istana Pajajaran.
memang siapa mereka ayah anda
Mereka, Ayahanda.
Mereka sudah menjadi keluarga istana.
Keluarga istana? Apa maksud Ayahanda Prabu?
Kenapa Ayahanda memelihara serigala di dalam istana, Ayahanda?
Lancang sekali kau, Santang.
Kamu tidak berhak mencampuri urusanku.
Apa yang terjadi pada Ayahanda Prabu?
Ayahanda tidak pernah berkata kasar kepadaku.
Kenapa kamu membawa orang sembarangan masuk ke dalam istanaku?
Ayahanda, apakah Ayahanda tidak ingat?
Ini Nyai Ajar Saketi. Dia yang sudah menolongku.
Dan ini adalah Nyi Iroh yang sudah berkali-kali datang ke istana Pajajaran.
Dia adalah tabib istana, Ayahanda. Apakah Ayahanda tidak ingat?
Jadi mereka Nyi Ajar Saka.
Dan Nyi Iroh.
Baru sekarang aku bertemu dengan mereka.
Ayahanda, apakah Ayahanda benar-benar lupa?
Aku harus pura-pura mengenal mereka.
Aku kurang memperhatikan mereka.
Syukurlah jika Ayahanda Prabu mengingatnya.
Aku sudah berhasil menemukan dan membawa Nyi Iroh ke dalam istana Pajajaran.
Sehingga Nyi Iroh bisa membuktikan bahwa aku tidak bersalah.
Bagus kalau begitu. Bawa mereka masuk ke istana.
Baik, Ayahanda.
Ibunda, di mana dirimu, Ibunda?